Lo kenapa gak cerita sama gue?
Lo dikasih uang sama papanya Mel.
Cuman untuk jauhin gue.
Tapi lo kenapa gak cerita sama gue?
Jawab, usus goreng.
Ini kan ada sangkut pautnya sama gue.
Lo kenapa malah cerita sama orang lain daripada cerita langsung sama gue? Kalau Mel emang
Om Raymond sampai nekat bayar usus goreng cuma untuk jauhin gue.
Sebaiknya Om ambil kembali uang ini.
Karena Putri tidak pantas diperlakukan seperti ini.
Seharusnya Om tahu.
Mel itu beneran cinta sama pangeran.
Atau cuma sekedar terobsesi?
Sampai Mel tega ngelakuin apa pun caranya.
Untuk mendapatkan pangeran.
Jangan pernah mengajari saya tentang Mel.
Putri gak butuh uang ini.
Kita pergi dari sini.
Minggir. Lo lihat. Putri nangis.
Ini kan ada sangkut pautnya sama gue.
Lo kenapa malah cerita sama orang lain daripada cerita langsung sama gue?
Itu pacarnya Putri.
Lo orang lain yang banyak bikin masalah buat gue.

Gue punya urusannya sama usus goreng.
Bukan sama orang yang sok jadi hero nya, sok jadi pacarnya.
Padahal itu semua cuma pura-pura.
Lo salah, batu bata.
Ayo Put, kita pergi.
Gue angkat dulu ya.
Aja deh.
Gue tau lo suka sama Putri.
Dan lo juga tahu, gue suka sama Putri.
Sekarang, daripada lo kayak pengecut.
Cuma bisa pura-pura pacaran sama Putri.
Mendingan kita fight.
Siapa pun yang kalah harus pergi dari hidupnya Putri.
Gue gak kaget sih.
Emang selama ini.
Habis itu pergi.
Lo takut lawan gue?
Emang dari dulu gak pernah berubah.
Gue baru aja mau jawab.
Siapa pun yang kalah.
Itu harus jauhin Putri.
Oke? Jangan mundur. Lo kali yang mundur. Kita lihat aja siapa yang bakal dapetin Putri.
Ki, kita harus ke kampus sekarang, Ki.
Ada apa, Put?
Nanti gue jelasin sama lo ya.
Tapi sekarang kita harus berangkat.
Apa gue bener-bener gak ada baiknya di mata lo?
Sampai-sampai lo pergi gitu aja tanpa noleh ke gue sedikit pun.
Asal lo tau ya, usus goreng.
Bukan cuma Rizky doang yang pengen bikin lo bahagia.
Gue selalu ingin bisa jadi apa pun yang lo suka.
Yang bisa bikin lo selalu ketawa.
Dan yang bisa nemenin lo dalam suka ataupun duka.
Apa pun itu, usus goreng.
Gue kepingin lo selalu bahagia.
Mungkin perjalanan hidup gue dan lo gak akan pernah bisa mulus.
Tapi itu bukan berarti kalau kita ngadepin jalan buntu.
Gue akan berjuang buat lo, usus goreng.
Gue bakal buktiin ke semua orang.
Kalau perlu gue buktiin ke dunia.
Put, lo ke mana aja sih?
Mending lo buruan ke sini deh.
Ibu ke kampus.
Yaudah gue ke sana sekarang ya.
Tadi tante dengar kamu telpon Putri kan?
Dan kamu suruh Putri buru-buru balik ke kampus.
Jadi Putri nggak di kampus?
Citra jujur juga gak tahu Putri lagi.
Ada di mana.
Duh, Pak Regar ke mana sih?
Kenapa Tante Nawang dibiarin di kampus sendirian?
Kalau sampai ada yang kasih tahu Tante Nawang soal beasiswa Putri.
Pak Regar dari mana aja sih?
Tadi saya ke toilet sebentar.
Bu Nawang udah gak ada di sana.
Eh, nggak taunya Bu Nawang udah ada di sini sama kamu.
Yang benar Putri itu ada di mana sekarang?